Jadi kalau rajin minum obat kan cepet sembuh, cepet jalan ya.
Bentar ya, Papa telepon Incus dulu ya.
Mir, ke kamar sekarang ya.
Oke, makannya udah selesai.
Berarti habis ini tinggal istirahat ya, tinggal bobo ya.
Ya, bener ya, jangan PHP.
Ih, Neneng mah bukan PHP Club.
Neneng tuh orang yang memegang teguh omongannya.
Keluar negeri, Sa. Belum pernah kan?
Bu Elsa, ada tamu.
Neng, saya ke depan dulu ya sebentar.
Ya udah deh, ntar Neneng ke belakang.
Kok mereka tega sih, Pak?
Kenapa mereka nggak ngebiarin Elsa melahirkan di tempat rehabilitasi, Pak?
Tunggu sampai Elsa benar-benar pulih.
Kita udah gak ada pilihan lagi.

Udah habis pilihan kita.
Aku.
dari pada daripada kita tangisin
Udah, daripada.
Daripada kita tangisin.
Lebih baik kita manfaatkan waktu satu hari ini.
Satu hari yang dikasih sama kepala lapas untuk Elsa.
Kita bahagiakan Elsa.
Jangan-jangan Nino mau surprise-in gue ya?
Dia udah bisa ngeliat sekarang.
Ya udah lama banget ya lo gak main ke sini.
Maaf ya kalau akhir-akhir ini gue sibuk pemotretan.
Jadi nggak bisa main ke sini.
Udah nggak di sini lagi.
Gue udah keluar dari sini.
Hukuman dia 5 tahun 9 bulan kurungan.
Jadi kalau keluar dari sini.
Berarti Elsa akan kembali ke lapas.
Makasih selama ini.
Lo udah jadi asistennya Nino.
Maaf ya kalau gue sering repotin lo.
Setelah ini gue gak akan ngerepotin lo lagi.
Pinter sekali anak papa makannya.
Kan biar cepet sembuh, Pa.
Biar bisa jalan-jalan.
Kalau selesai makan.
Harus dibiasain ya.
Kalau habis makan minum obat.
Jadi biar cepat sembuh.
Enak kan obatnya?
Jadi kalau rajin minum obat kan cepet sembuh, cepet jalan ya.
Bentar ya, Papa.
Telepon Encus dulu ya.
Ke kamar sekarang ya.
Makannya udah selesai.
Berarti habis ini tinggal istirahat ya.
Permisi Pak Bos.
ini tolong dibawah ya

Pa.
Jangan dulu ya.
Mama itu juga harus istirahat yang banyak.
Mama itu kan lagi sakit. Ya.
Rena di sini dulu ya.
Rena kan juga harus banyak istirahat.
Tapi aku kangen Mama.
Iya tahu, papa juga kangen.
Kangen liat Rena main sama mama.
Tapi kan kangennya harus ditahan dulu.
Terus kumpul berdua.
Kalau makin lama nanti nggak jalan-jalan loh.
Pak Bos, saya permisi dulu.
Ya, ditahan dulu kangennya ya.
Sebentar lagi sembuh.
Ya kan udah rajin minum obatnya.
Udah rajin makannya.
Berarti sebentar lagi sembuh.
Kalau Rena sembuh, mudah-mudahan mama juga ikutan sembuh.
Nanti bisa ketemu lagi.
Andin, silakan sini-sini duduk, Mbak Andin. Awas pelan-pelan.
Ketinggalan lagi. Iya, Bu.
Karena mama takut kamu gak nyaman tidur di kamar mama.
Udah mah di sini gak apa-apa.
Nyaman kok aku.
Yaudah kalau gitu kamu istirahat ya.
Mama tinggal ya.
Tidur di mana pun aku gak akan masalah.
Tapi aku kangen sekali sama Rena.
Aku kangen mau peluk Rena.
Pa, aku pengen ketemu mama.
Pa, pengen ketemu mama.
Ya Allah, ini pikiran Rena harus dialihin.
Biar nggak terus-terusan.
Ke Andin.
Permisi, Pak Bos.
Ini saya bawain buku ceritanya Rena.
Kali aja Pak Bos mau ceritain Rena sebelum tidur.
Biar gak nyariin Andin juga, Pak.
Oh ya, makasih ya.
Permisi, Pak Bos.
Ada buku cerita.
Gimana kalau papa ceritain Rena aja, mau nggak?
Mama mau ke sini nggak, Pak?